Bantuin ya, bantuin.
Baik. Mau sampai kapan, Mak?
Udah ngomongnya berhenti.
Udah berdus-dus kagak ketemu.
Mah hadiahnya.
Cengar-cengir lagi. Bantuin sini.
Mati dah tuh orang. Itu.
Kainnya buat kenang-kenangan.
Ada sarung gituan kan?
Ri, belum dicuci tujuh mulut.
Jangan katanya mulut.
Kuping, tenggorokan.
You. Emang buat apaan sih, Bang? Hah?
Ah, mau tahu aja ya.
Mak kagak ada.
Bang Ipan balik ya.
Pokoknya itu ya.
Mesti kita tangkap.
Tapi jangan lupa pakunya.
Itu kuntilanaknya.
Itu yang dimaksud.
Iya, kita tangkap ya.
Paling. Waduh. Ih. Ngapain lu?

Ini kain putih dari Yayang Ella.
Udah ya, Be.
Ngagetin aja sih, Be.
Apa yang lagi lu angkatin aja sih?
Eh, lu mau potret gak?
Malus lepet pet aja.
Beraksi, beraksi, beraksi.
Ya, begitu gue demen tuh.
Waduh, belagu banget lo.
Semenjesan aja lo.
Wah.
Senyum, senyum, senyum.
Nah. Ah. Biar lebar, biar lebar.
Pak, yang nyala gigi apa?
Fotonya.
Right.
Punya handphone begituan aja udah belagu.
Padahal dia belum tahu sekalinya saya punya handphone.
Bukan aja ada TV-nya.
Gak pakai 21 in, layar tancap.
Ah, minggir ah.
Sabun gua mana?
Sabun gua udah Kagak ada lama.
Makan pakai lama.

Tenang, tenang, tenang, Bu, tenang.
Ibu mau beli sabun apa mau beli marah-marah?
Eh, emang di sini jual marah-marah apa?
Saya nggak boleh marah-marah.
Saya beli sabun, sabun, sabun, sabun, sabun.
Ya nggak usah marah-marah begitu.
Tuh, datang-datang assalamualaikum.
Jangan kayak gitu.
Masih untung Juleha yang nasehatin, bukan Kong Haji Sobar.
Bener tuh, Mak.
Sabun, Mak, sabun.
Jadi orang harus sabun, Mak.
Bener nih, kata siapa nih?
Sabar disayang sabun, Mak.
Ibu mau beli sabun?
Buruan, Mas.
Ye, orang dibilang semua budak ya?
tunggu tunggu tunggu ya
Pian, Pian, bantuin ya.
Tante emakku nyari handphone di sabun.
Anak kecil tahu apa, diem.
Taunya jual susu-susu lagi. Huh.
Bantuin ya.
mama mau beli
Mau sampai kapan, Mak?
Udah berdus-dus.
Kagak ketemu mah hadiahnya.
Bantuin sini ngapa?
Nah, nah, nah, nah, nah, nah, nah.
Apa sih?
Udah kebelet mah.
Udah di ujung.
Mbak Belo. Ayo masuk.
Masuk kerja. Buruan.
Ngomong mulu.

Akhirnya.
Gercepnya. Jual pinjem ya ntar ya.
Saya udah bilang, Jeng.
Berarti sama dong.
Dari pagi sampai gini hari.
Itu kuping kagak panas apa?
Aduh, aduh, aduh.
Sebentar ya, Jeng.
Ada lagi marah.
Ntar ya, Jeng ya.
Babe apaan sih?
Babe mau bayar listrik.
Kok bisa duit minta aku gitu?
Yang ada saya minta no.
Kok emak minta ini?
Duit yang kemarin Babe kasih.
Buat bayar listrik mana?
Orang dikasih kok.
Habis buat beli apaan?
Ini mau?
Lampu kita diganti sama obor, mau?
Gimana ya, Be?
Lebih baik itu handphone jual aja.
Asalnya terus saja, enak aja.
Ini berapa saya habisnya?
Gini aja, Be.
Daripada handphoneku dijual.
Ini aja pakai uang tabungan ya, Be.
Iya, iya.
Bang udah rapi jualan sayurnya.
Dapat untung banyak dong, Bang.
Besok kan ada pasar malam.
Sama layar tancep.
Bang, boleh nggak, Bang?